Ampun Gusti Prabu.
Tapi hamba menyaksikan sendiri kejadian itu.
Hamba sendiri pun heran.
Namun satu hal yang hamba perhatikan.
Sepertinya Kian Santang hilang ingatan.
Dia tidak mengenali Surawisesa dan juga yang lainnya.
Kenapa kita disambut dengan anak panah?
Bukannya disambut dengan di.
makanan yang lezat
hah siapa yang menyerang kita
Bukankah kalian yang menyerang kami tadi?
Kita tuntaskan pertarungan ini sekarang.
Yang satu lagi.
Nah, keluar juga.
Seharusnya Ibunda berterima kasih kepadaku.
Akulah yang sudah menyelamatkan Rai Prabu Surawisesa.
Jika aku tidak datang pada tepat waktu.
Kemungkinan besar Rai Prabu Surawisesa sudah tiada, Ibunda.
Beraninya kau bicara apa kau? Hah?
Seandainya saja aku berada di sana.
Untuk menengahi perseteruan di antara mereka.
Tapi itu tidak mungkin dilakukan.
Karena itu tidak boleh.
Jaga Dewa Batara.
ternyata aku pergi dengan rai prabu srawisesa
Meninggalkan bara api di istana.
Aku suka aroma pertengkaran ini.
Tetaplah seperti ini.
Keluarga Pajajaran saling bertengkar.
Maka sebentar lagi.
Pajajaran akan hancur.
jangan keterlaluan bu
Mengulangi hal seperti itu lagi, Bunda.
Kita harus melakukan ini semua.
Mereka akan terus saja menindas kita, Ibunda.
Putriku, dengarkan ibunda.
Ada saatnya kita harus mengalah, Nak.
Kita tidak boleh sama-sama keras.
Karena jika itu terjadi, kita akan hancur.
Keluarga kita akan hancur, nak.
Dan Pajajaran akan melemah.
Jika sampai itu terjadi.
Para musuh akan masuk ke dalam istana Pajajaran dan dapat menghancurkan istana Pajajaran.
Kamu mengerti, Nak?
Terima kasih, Dinda Subang.
Sekarang, Dinda masih mampu berpikir jernih.
Selama masih ada Dinda di Pajajaran.
Hatiku akan terasa lebih tenang.
Siapa orang itu?
Aku seperti merasakan kehadiran Kakanda Prabu Siliwangi.
Tuduhan itu sama sekali tidak benar.
Raden Kian Santang itu orang yang sangat baik.
Mana mungkin Raden Kian Santang menculik dan membunuh.
Tapi Prabu Surawisesa tidak mungkin berbohong.
Benar, Prabu Surawisesa mempunyai bukti yang kuat.
Benar, beliau membawa ikat kepala Raden Kian Santang.
Kalian semua jangan asal menuduh.
Awas saja, aku akan melaporkan kalian kepada Prabu Surawisesa.
Ini berita sangat bagus buat Paman Martasi.
Sukamana akan lebih mudah menghancurkan Pajajaran.
Rasakeun tah.
Kenapa dia menyerangku?
Hei, jangan lari!
Biarkan dia pergi.
Dia adalah Senopati Puspanegara.
Lebih baik sekarang kita lanjutkan perjalanan kita ke
Kerajaan Puspanegara.
Untuk mengobati Ratu Ratna Ningsih.
Betul juga tuh pemikiran Raden.
Aku masih belum bisa percaya dengan berita yang kau sampaikan.
Ampun Gusti Prabu.
Tapi hamba menyaksikan sendiri kejadian itu.
Hamba sendiri pun heran.
Namun satu hal yang hamba perhatikan.
Sepertinya Kian Santang hilang ingatan.
Dia tidak mengenali Surawisesa dan juga yang lainnya.
Memiliki banyak taktik untuk membingungkan musuhnya.
Tapi apa pun yang terjadi.
Ini kesempatan yang bagus bagiku.
Untuk menghancurkan Pajajaran.
Pajajaran tidak ada artinya.

Kembalilah ke Pajajaran.
Amatin apa pun yang terjadi di sana.
Dan laporkan padaku.
Berita sekecil apa pun yang kalian dapat.
Baik, laksanakan Prabu.